Demo bela Palestina yang digelar di sekitar kawasan Monumen Nasional dihadiri oleh ribuan orang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Pantauan tim CNN Indonesia di lapangan, arus lalu lintas dari seputar Tugutani mengarah ke Jalan Merdeka Selatan.
Menuju titik pusat aksi sudah dipadati masa sejak pukul 6 pagi.
Kendaraan yang mencoba mendekat ke arah Monas maupun Gambir hampir tidak bergerak akibat lautan masa pendemo.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun turut serta dalam aksi 17-12 yang mengecam Amerika Serikat akan klaim Donald Trump yang menyebut Yerusalem menjadi ibu kota Israel ini.
Mayoritas massa mengenakan pakaian warna putih dan membawa bendera Palestina maupun bendera-bendera bertuliskan huruf Arab.
Dan untuk mengetahui situasi terkini masa aksi bela Palestina di Monas dan sekitarnya,
Kembali ke seputaran Tugutani, ada produser lapangan CNN Indonesia, Diayu Jihan.
Jihan, bagaimana situasi terbaru di sana?
Selamat siang Aldi dan juga pemirsa CNN Indonesia.
Memang benar sekali, memang sepanjang hari tadi, tepatnya selepas subuh hingga sekitar pukul 9.30 begitu.
Memang aksi Bersatu Indonesia untuk membela Palestina atau aksi 1712 berlangsung dengan damai.
Saat ini dari pantauan kami sekitar jelang zuhur atau jelang jam 12 sampai sekarang.
Memang masa yang terdiri dari ribuan orang yang datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Tidak hanya di Pulau Jawa saja, tapi melainkan juga dari berbagai pulau lainnya di luar Pulau Jawa.
Seperti Kalimantan, Sumatera,

Mereka hadir ke sini dan saat ini mereka sudah membubarkan diri.
Seperti Anda lihat di belakang saya, saat ini saya berada di Jalan Menteng Raya.
Di mana memang jika tadi pagi begitu selepas subuh begitu jalanan sangat padat.
Bahkan kendaraan-kendaraan tidak dapat lewat sama sekali.
Baik motor, mobil, atau kendaraan lainnya yang berusaha melintas.
Betul-betul tidak bergerak. Saat ini di belakang saya kendaraan atau arus lalu lintas sudah mulai lancar kembali.
Tidak ada kepadatan berarti begitu.
Dan memang jika berbicara tentang demo aksi bela Palestina dari berbagai lapisan masyarakat di Indonesia yang berkumpul.
Di halaman utama lapangan Monumen Nasional tadi mereka menuntut beberapa hal.
Di antaranya memang jika kita ingat beberapa waktu lalu.
Presiden Amerika Serikat Donald Trump sempat berujar dalam pidatonya bahwa memutuskan Yerusalem ini menjadi
Ibu kota dari Palestina.
Selain itu dia juga akan atau berencana memindahkan kedutaan besar Amerika Serikat di Yerusalem.
Dan ini menjadi sebuah luka begitu, tidak hanya bagi warga Palestina saja.
Tapi juga seluruh umat Islam di berbagai belahan dunia, khususnya di Indonesia sebagai.
Indonesia sebagai negara dengan umat Islam terbesar, ini mereka tergerak bersama untuk melakukan aksi bela Palestina.
Dalam pantauan saya tadi sejak pagi memang tidak hanya orang tua saja yang datang.
Namun mereka juga membawa serta anak-anak mereka, tidak hanya mereka yang usia sekolah saja.
Melainkan juga anak-anak seperti anak-anak balita, bahkan anak-anak bayi pun mereka dibawa atau digendong orang tuanya.
Untuk bergabung dalam aksi bela Palestina ini sendiri.
tadi saya juga sempat bertanya begitu mengapa mereka membawa anak anak mereka mereka menyebut bahwa
mereka membawa anak anak mereka mereka menyebut bahwa mereka membawa anak anak mereka mereka menyebut bahwa
Mereka ingin mengajarkan sejak dini atau memperkenalkan sejak dini bagaimana membela umat Islam, khususnya pada saat ini adalah membela rakyat Palestina.
Kemudian ada banyak juga tokoh-tokoh yang hadir dalam gelaran kali ini yang diselenggarakan di lapangan Monas seperti.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah, kemudian PLT Ketua DPR Fadli Zon, kemudian ada Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Hingga ada juga Gubernur DKI.
Jakarta Anies Baswedan. Dan juga tadi sempat ada zikir, kemudian ada sholawat juga.
Ada tausiah dan juga doa yang dipimpin oleh Kiai Haji Abdullah Gymnastiar.
Tadi kita juga baru saja mendapatkan informasi bahwa Wakil Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Komjen Pol Dr. Andes Syafruddin juga akan segera hadir ke sini untuk memantau langsung bagaimana jalannya situasi dari aksi demo bela Palestina ini sendiri.
Namun memang dapat kami informasikan memang hingga saat ini aksi damai tersebut sudah.

Berbicara lagi tentang aksi bela Palestina ini sendiri, ini menjadi sebuah titik balik begitu bagi masyarakat Indonesia.
Jika memang kita pada waktu lalu mengingat ada demo yang cukup besar dan itu berkali-kali berjilid-jilid.
Memang demo bela Palestina kali ini menjadi sebuah titik balik.
Bagi umat Islam di Indonesia, jika kemarin sempat terpecah belah, saat ini mereka bersatu begitu dengan tujuan yang sama.
Bahwa masyarakat Muslim di seluruh Indonesia bersatu untuk membela rakyat Palestina.
Di mana memang kita ingat beberapa waktu lalu, kita ingat bahwa sebelumnya memang Palestina ini menjadi salah satu negara pertama yang mengakui kemerdekaan atau kedaulatan negara Indonesia.
Baik, Dayu Jihan, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari kawasan Tugu.
Di Monas, terima kasih atas laporan Anda.